Yang meninggal adalah Muhammad Wildan, Husnul Yakin, dan Faiz Nur Fahmi. Sedangkan korban luka masing-masing Muhammadudin bin Abdullah, M. Fakih bin Tarso, M. Farid bin Abdul Muhid, dan Bunyanudin bin Poniman. Kedatangan jenazah para korban ini disambut tangis anggota keluarga. Usai disemayamkan, tiga korban meninggal langsung dimakamkan di TPU setempat. Warga Banjarsari yang menjadi korban gempa ini merupakan santri yang tengah belajar di Pondok Pesantren Al-Jawahir.
Desa Ciherang, Kecamatan Pacet, Kabupaten Cianjur.
Mereka tertimpa reruntuhan bangunan saat gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur.
Warga yang meninggal 3 orang, yang luka-luka 4 orang. Yang sedang mondok di Pondok Pesantren Mambahus Saadah, Cianjur. Saat terjadi gempa, para korban tengah berada di dalam kamar pondok. Bangunan dua lantai yang mereka tempati runtuh dan menimpa para penghuninya. Sebagian ada yang luka tertimpa puing bangunan dan ada pula yang meninggal dunia. Santri korban selamat menceritakan, saat terjadi guncangan
Yang menyebabkan bangunan pondok dua lantai ambruk. Dia sempat berlari keluar, namun tetap tertimpa beton hingga terluka. Tapi tidak dengan tiga.
Mereka tewas akibat luka parah tertimpa reruntuhan.
Tidur, pas lagi tidur itu ada suara krek, strek. Pas saya bangun langsung brek gitu. Itu nggak ada goncangan? Nggak ada, jadi goncangannya sekaligus.
Keluarga korban baik meninggal dunia maupun luka-luka dimintai biaya ambulan sebesar 6 juta rupiah untuk sewa satu mobil.
Satu mobil itu dipakai untuk membawa 7 korban, baik tewas maupun luka-luka, termasuk kerabat pengiring.
Mereka mengaku keberatan karena biaya ambulan yang dipatok sangat mahal.
Mualimin, salah seorang kerabat korban menceritakan,
Awalnya dia akan menggunakan 3 ambulan, namun dibatalkan karena harus membayar 18 juta rupiah.
Karena alasan itu, Mualimin memutuskan untuk menyewa satu unit ambulan dengan tarif 6 juta rupiah.
Pakai berapa ambulan, Pak? Tiga.
Berhubung nggak ada biaya, itu kan pakai biaya keluarga.
Nah itu tiga berapa? Tiga diminta berapa itu?
Kurang tahu, mintanya mahal banget.
Lebih 10 katanya.
Daripada biaya keluar gede, mending satu aja.
Bagaimana lah, gimana gitu ya bawanya.
Oh, ditumpuk ya.
Kini para santri korban luka sudah berada di rumah masing-masing.
Mereka akan menjalani rawat jalan di puskesmas terdekat.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.